Petugas Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Merazia sejumlah pasar kaget makanan di Bandung.
Di beberapa tempat, petugas menemukan makanan mengandung zat kimia berbahaya.
Sementara itu di Tasikmalaya, razia digelar di pusat perbelanjaan.
Untuk mengecek makanan kemasan yang tak layak konsumsi.
Petugas gabungan Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan BBPOM Bandung.
Serta Pramuka Kuartir Daerah Jawa Barat.
Merazia puluhan jenis makanan di pasar kaget di beberapa tempat di Bandung pada Kamis petang. Harganya 6.000 dari Bu. Ya, hari ini kami turun di dua tempat ya, satu di sini di Pusdai, satu di Simpang Dago.
Yang di sini ada 26 sampel, semuanya bagus, dalam artian tidak ada bahan kimia berbahaya, tidak ada pewarna yang berbahaya. Kemudian yang di Simpang ada dua yang positif, satu mie mengandung formalin, mie basah, kemudian yang satu pacar Cina yang mengandung pewarna tekstil. Ini daftarannya.
BBPOM akan segera memeriksa sejumlah pasar tradisional. Daftarannya sesuai dinas.
Yang menjadi pemasok makanan mengandung zat kimia berbahaya itu.
Razia juga digelar petugas gabungan pemerintah Kota Tasikmalaya dan anggota DPRD.
Di beberapa toko swalayan, petugas mengecek tanggal kadaluarsa minuman kemasan.
Memeriksa produk makanan kemasan yang didinginkan dalam lemari pendingin.
Hasilnya ditemukan produk ikan yang sudah kadaluarsa.
Serta daging beku tanpa dilengkapi label harga.
Tidak hanya itu, petugas juga temukan produk impor dari luar negeri.
Serta penganan manis khas Lebaran dengan kemasan penyok.
Petugas juga mendapati sebuah timbangan untuk buah-buahan dan sayuran.
Yang tidak ditera ulang hingga rawan merugikan konsumen karena takaran berkurang.
Manajemen pusat perbelanjaan.
Berjanji akan menarik produk-produk yang dianggap tak layak.
Kalau tadi kan sebenarnya itu ya Pak, lepas labelnya sih.
Kalau untuk timbangan sebenarnya kalau untuk barang fresh itu kita satu.
Karena emang kita belinya kan kartonan ya.
Itu kalau yang untuk di dusnya sendiri sebenarnya ada airnya lah.
Tadi sebenarnya kalau untuk sebagian memang pada saat nanti dibeli itu kan ditimbang.
Di situ nanti ada label untuk expire-nya.
itu nanti buat perbaikan itu juga ya pak nanti coba kita cek lagi
Coba kita cek lagi.

dan juga untuk produk yang tidak layak
Agar konsumen terhindar dari produk yang tidak layak konsumsi.
Tim Liputan, Transmedia.